Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Night News.
Penyanyi dangdut Nella Kharisma akhirnya keluar ruang pemeriksaan.
Usai diperiksa selama hampir 6 jam oleh penyidik Ditreskrimsus Polda Jatim.
Meski menjadi bintang iklan kosmetik palsu, Nella mengaku tidak menggunakan kosmetik tersebut.
Ia juga mengakui dibayar 3 juta rupiah per minggu.
Penyanyi dangdut Nella Kharisma akhirnya keluar usai menjalani pemeriksaan.
Selama hampir 6 jam oleh penyidik di Treskrimsus Polda Jatim.
Penyanyi dangdut asal Kediri, Jawa Timur ini mengaku dicecar sebanyak 30 pertanyaan.
Terkait keterlibatan dirinya menjadi bintang selebgram.
Produk kecantikan Derma Skincare Beauty.
Di hadapan penyidik, pelantun Jaran Goyang ini mengaku tak tahu.
Jika produk kecantikan yang di-endorse-nya adalah produk oplosan.
Alias palsu. Selama ini.
Nella juga mengaku tidak pernah menggunakan produk kecantikan DSC Beauty.
Nela juga mengakui menerima honor 500 ribu per hari atau 3 juta rupiah per pekan.
Padahal pengakuan tersangka Karina Indah Lestari.
Para artis yang menjadi endorser atau pengiklan produknya.
Menerima honor bervariasi antara kisaran 7 juta sampai 15 juta rupiah per pekan.
Untuk membuktikan kesaksian Nella, penyidik akan segera menelusuri pembukuan tersangka. Diperiksa berapa pertanyaan, Mbak? 30 pertanyaan. Mbak Nella tahu nggak kalau itu oplosan, Mbak?
Nella, penyanyi Via Vallen juga dijadwalkan diperiksa pada Selasa ini, namun tidak datang. Total ada 7 artis.
Selain Via Vallen dan Nella Kharisma yang akan diperiksa polisi sebagai saksi. Seperti
Diketahui, Derma Skincare Beauty adalah produk oplosan ilegal.
Yang berhasil dibongkar di Treskrimsus Polda Jatim beberapa pekan lalu.
Untuk memikat pembeli, produk ini mengendorse 7 artis ternama di media sosial Instagram.
Dengan bayaran bervariasi antara 7 juta sampai 15 juta rupiah per minggu.